Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum akan melakukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Atau atas hasil revisi Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2015 tentang penyelenggaraan pilkada.
Anggota Komisioner KPU Arief Budiman mengatakan pasal 9 dalam undang-undang ini.
Dinilai akan mengintervensi kinerja KPU dalam pembuatan peraturan KPU.
Dalam undang-undang tersebut tercantum bahwa KPU harus berkonsultasi dengan DPR.
Dan pemerintah dalam rapat yang mengikat.
Rapat pleno kita terdahulu, kita memang merencanakan itu.
Kita sudah membuat draftnya, nah sekarang salah satunya juga yang akan kita bahas itu.
Salah satu pendapat beliau, kemandirian KPU itu kan tidak boleh diganggu sedikit pun.
Untuk menjaga integritas, kemandirian, profesionalitasnya.
Maka kita harus mampu dan diberi ruang untuk mengambil keputusan.
Keputusan secara mandiri.